Sementara itu sejumlah pedagang pasar menggelar aksi mengecam simpatisan FPI Maher At-Tuwailibi.
Yang diduga menghina Habib Lutfi bin Yahya melalui media sosial.
Minggu siang selain itu, mereka juga berencana akan melaporkan Maher At-Tuwailibi ke kepolisian.
Diketahui Maher At-Tuwailibi saat ini juga tengah berseteru dengan artis Nikita Mirzani.
Buntut aksi dugaan penghinaan yang dilakukan simpatisan FPI Maher Atuwailibi.
Melalui Twitter terhadap Habib Lutfi bin Yahya.
Membuat sejumlah pedagang pasar menggelar aksi kecaman pada Minggu siang.
Kecaman tersebut dituangkan langsung di sejumlah spanduk dan poster.
Yang dibentangkan di kawasan Pasar Kalimalang, Cakung, Jakarta Timur.
Selain membawa sejumlah spanduk dan poster, mereka juga meminta simpatisan.
Serta pimpinan FPI Rizik Syihab untuk tidak saling menghina sesama ulama.
Selain berencana melaporkan Maaher At-Thuwailibi ke kepolisian,
Pedagang pasar mengaku siap melawan arogansi organisasi FPI.
Tidak terima atas dihinanya Habib Lutfi bin Yahya, guru kami tercinta.
Yang dilakukan oleh rombongan dari Habib Rizieq.
Maka dengan itu, Komite Pedagang Pasar dengan tegas.
Bagaimana mengultimatum rombongan Habib Rizieq.
Untuk tidak saling menghina sesama ulama.
Tebarkan Islam rahmatan lil alamin.